Dan berikut kami hadirkan kembali suasana jalannya persidangan hari ini di Gedung Tipikor Jakarta.
Ini merupakan gambar kondisi di dalam ruang sidang yang kami dapatkan beberapa menit yang lalu.
Dan saat ini bisa Anda saksikan bahwa beberapa saksi, yakni tiga penyidik KPK, masih memberikan keterangan.
Dan juga ada satu saksi yang dikonfrontasi, yakni Miriam S. Haryani.
Yang menyuruh dia juga mengambil uang di Pak Sugiarto adalah Pak Heruman.
Dan kemudian untuk pembagian yang bersangkutan perlu mendapat kepastian berapa jumlah uang yang perlu dibagi.
Dan tentunya berbeda antara ketua, wakil ketua, kapoksi, dan anggota, tentunya berbeda.
Hal inilah yang kemudian dia ingin perlu mendapat kepastian dari pimpinan Komisi 2 saat itu yang disampaikan.
Pernah juga saya tanya apakah wakil ketua yang lain seperti Pak Ganjar tahu?
Yang bersangkutan bilang pasti tahu.
Sehingga waktu itu saya pertemukan dengan Pak Ganjar juga.
Untuk siapa tahu Pak Ganjar lupa, biar Pak Ganjar bisa diingatkan.
Tetapi yang bersangkutan menyampaikan setelah itu kepada penyidik, bukan cuma saya dan penyidik yang lain.
Bahwa yang bersangkutan itu ketemu Pak Ganjar takut di depan Pak Ganjar.
Itu saya pahami, saya bilang kenapa nggak disampaikan dari tadi kalau begitu.
Sehingga nggak perlu ditemukan.
Ini yang kurang lebih saya sampaikan.
Selain kepada ketua komisi dan kemudian wakil ketua komisi, Kapoksi.
Apakah kemudian saksi Miriam juga menjelaskan bahwa dia juga mendistribusikan sendiri kepada anggota-anggota Komisi 2?
Waktu itu seingat saya untuk pembagian kepada anggota itu penyerahannya dikumpulir melalui Kapoksi.
Seingat saya begitu.
Yang jelas pastinya adalah keterangan yang tertulis dalam berita acara.
Cuma saya ingat saya pembagiannya enggak satu persatu.
Yang bersangkutan mengamplopi, Mendistribusikan kepada kapoksi-kapoksi yang ada sudah diamplopi, sudah ditempatkan dalam amplop.
Dan kemudian dikasih kode untuk anggota mana, kapoksi mana, pimpinan mana.
Pak Irwan. Siap.
Pak Irwan, tadi Pak Novel menjelaskan beberapa nama ya, kayak Bambang Soesatyo dan beberapa.
Apakah ketika saudara memeriksa saudari Miriam S. Haryani.
Juga Bu Miriam ini menjelaskan sebelum pemeriksaan itu sempat ketemu dengan Pak Mekeng.
Ada omongan seperti itu?
Yang disampaikan oleh saksi adalah sebagaimana tadi disampaikan oleh Pak Novel itu benar.
Bahwa sebelum pemeriksaan di KPK, beliau ini sudah dipanggil oleh beberapa orang.
Dalam rangka supaya memberikan keterangan tidak benar.
Kedua, pasti akan dipanggil oleh KPK nantinya.
Saya bisa menambahkan sedikit.
Barangkali yang dimaksud adalah setelah pemeriksaan pertama selesai yang bersangkutan pulang.
Pada pemeriksaan berikutnya yang bersangkutan menjelaskan bahwa pernah kemudian menanyakan.
Dan kemudian ditanya oleh rekan-rekan anggota DPR lainnya.
Dan kemudian yang bersangkutan bertanya juga kepada anggota-anggota DPR lainnya soal pembagian uang.
Itu yang kemudian yang bersangkutan cerita bahwa.
Ada beberapa anggota DPR yang nggak ngaku berapa uang yang diterima.
Sehingga beliau kemudian takut dan merubah beberapa keterangan soal jumlah anggota.
Jumlah uang untuk anggota yang diterima.
Pada dasarnya awalnya bersangkutan keterangannya adalah menyampaikan sejumlah.
Saya lupa jumlahnya, dan kemudian merubah angka jumlahnya karena setelah mengkonfirmasi.
Ke beberapa anggota DPR lainnya.
Pada saat itu saya sampaikan.
Terkait dengan keterangan yang disampaikan.
Saya kira jangan mengkonfirmasi kepada pihak-pihak lain yang justru nanti malah mengganggu.
Atau membuat dirinya terteror.
Di antaranya saya lupa apakah ada yang atas nama Pak Mekeng itu.
Berarti apakah ini artinya perubahan yang pertama dan kedua itu
Hanya sekedar jumlah nominal mata uang yang dibagi-bagikan.
Ketika pemeriksaan pertama taruhlah.
Satu orang anggota 3.000.
Usd, kemudian dirubah di pemeriksaan kedua menjadi 1.500.
Hanya seperti itu?
Seingat saya perubahannya hanya jumlah angka uang.
Jumlah angka uangnya.
Soal penerima, cara mendistribusikannya, sama.
Tidak berubah ya?
Kemudian tadi Pak Novel, Pak Damanik, Pak Irwan juga menjelaskan mengenai.
Bagaimana cara memperbaiki BAP dengan tulisan tangannya Ibu Miriam sendiri?
Kami coba akan memperlihatkan sedikit saja majelis untuk.
Mengkonfirmasi apakah seperti ini caranya?
Saudara sudah dengar ya apa yang disampaikan oleh penyidik.
Yang sudah memeriksa Anda.
Kalau tidak salah, pada minggu yang lalu.
Saudara menerangkan bahwa yang memberikan tekanan itu adalah penyidik.
Sehingga saudara merasa tertekan.
Tadi saudara Novel maupun yang lain menjelaskan kepada saudara bahwa.
Saudara itu ditekan oleh teman-teman ibu.
Nah, ini yang benar yang gimana?
Jadi Ibu jelas tadi ya.
Dia menjelaskan ibu sebelumnya itu menyampaikan kepada para penyidik.
Setelah saudara diperiksa satu kali atau itu bahwa sudah satu bulan penuh.
Saudara mendapat tekanan.
Sehingga saudara ditawarkan.
Untuk dilindungi oleh LPSK.
Tidak, Yang Mulia.
Justru waktu tanggal 1 Desember itu.
Yang saya agak down, stres, agak tertekan berat itu Pak Novel mengeluarkan kata-kata.
Bahwa saya tahun 2010 itu mau ditangkap.
Ya kan bikin down saya yang mulia.
Saya kebayang anak saya saja kan kalau begitu.
Dan selama proses dari yang pertama sampai yang terakhir.
Itu saya tidak pernah ditawarkan perlindungan apa tadi?
LPSK itu yang mulia.
Baru terakhir kemarin waktu saya dipanggil hari Kamis siang yang mulia.
Sidang pertama itu hari Rabu pagi Pak Novel datang sama di rumah saya pagi-pagi.
Itu aja udah paranoid.
Hari Rabu pagi.
Sama dua bapak-bapak dua itu ke rumah saya pagi-pagi.
Jadi apalagi ini saya sudah paranoid aja tuh Pak Ketua.
Ibu itu merasa tertekan itu apakah setelah mau sidang?
Atau pada saat saudara diperiksa sama penyidik itu?
Selama diperiksa penyidik saya tertekan sekali, yang mulia.
Proses penyidikan itu saya merasa tertekan sekali.
Satu lagi ya, saya ragu sama ibu ya juga.
Yang terakhir ini.
Waktu persidangan sebelumnya, rekan saya maupun saya juga nanya kepada saudara.
Bahwa pada saat saudara di penyidikan itu, saudara menjelaskan tidak pernah disodorkan data.
Atau apa saja bentuknya sehingga kemudian saudara isi.
Nah, saya tanya seperti itu, apakah pernah enggak penyidik menyodorkan data sehingga BAP saudara ini menjadi rinci?
Saudara bilang tidak, tapi kalau tadi saudara disuruh coret-coret katanya sama penyidik supaya isinya bagaimana.
Jadi yang mulia.
Yang benar itu yang gimana maksud saya?
Saya kan datang ke situ tidak membawa kertas, tidak membawa bolpen.
Pada saat proses pertama penyidikan dan sebagainya kan mereka semua sudah menyajikan.
Oret-oret semuanya.
Maksudnya oret-oret gimana?
Ya, semuanya kan sudah di print.
Mereka kan yang pegang laptop.
Mereka semua yang membuatkan.
Apa ditunjukkan coret-coretan itu sama ibu, sama penyidik?
Itu jadi laptop.
Enggak ditunjukkan.
Mereka semua yang membuat semuanya.
Antara lain isinya apa coretan?
Dicoba sebentar kita konfirmasi nanti.
Ya misalnya apakah ibu kenal dengan yang seperti wawancara begitu tuh yang mulia.
Pertanyaan terus dijawab.
Terus itu semua.
Pas pada saat pertama saya baru ingat yang mulia, disodorkan print yang isinya semuanya itu orang-orang Golkar semua.
Saya bilang kok ini yang tidak seperti yang apa namanya yang Bapak tanya dengan saya.
Ini kayaknya salah.
saya bilang terus
Waktu di.
Awal pertama disodorkan data itu yang isinya bukan saya yang mulia.
Mungkin Mas Irwan ingat ya.
Itu yang isinya itu bukan mengenai apa namanya pertanyaan dan jawaban yang apa namanya.
Apakah itu pertanyaannya sudah menyangkut angka pembagian?
Atau sekedar data personil.
Saya kurang tahu, Yang Mulia.
Yang sebelum di.
Sebelum BAP saya itu beliau ngeprint yang salah.
Saya kurang tahu ngoprinya salah itu disodorkan di saya.
Saya bilang ini kok isinya Golkar semua.
Akhirnya mereka ambil lagi.
Ibu belum diperiksa waktu itu?
Belum diajukan pertanyaan sehingga disodorkan itu ya?
Sudah, hampir maghrib itu yang mulia.
Kok beda isinya gimana?
Sebagaimana tadi saya sampaikan yang mulia.
Tadinya saya mengira awal-awal datang diberikan print.
Saya akan tunjukkan bahwa bukti di KPK, print itu dilakukan menggunakan sistem.
Artinya kalau ada penyidik memberikan daftar yang sudah sebelumnya.
Saya punya bukti bahwa itu nggak terjadi.
Yang pertama itu yang mulia.
Yang bersangkutan ini menyampaikan bahwa di akhir pemeriksaan dikeluarkan BAP yang sudah jadi.
Dan kemudian yang bersangkutan untuk membaca.
Yang terjadi tidak demikian yang mulia.
Kami sengaja setiap koreksi pun kami simpan.
Untuk ketika suatu saat mau dilihat lagi itu bisa.
Dan sekarang kita bisa lihat di kata-kata mana hal itu terjadi.
Sebagaimana yang disampaikan.
Apakah ada yang nama nama dimaksud itu?
Karena setiap koreksi yang disampaikan itu kami bebaskan.
Dan koreksi itu dilakukan dengan kesadaran penuh oleh yang bersangkutan.
Dan keterangan perubahannya dirubah di sana yang mulia.
Dia sendiri yang mulia.
Jadi tidak logis ketika penyidik membuat BAP sendiri.
Baru sorenya diberikan.
Dan kemudian yang bersangkutan disuruh koreksi seperti maunya penyidik.
Saya malah nggak paham itu yang dimaksud bagaimana.
Saya disuruh nulis yang mulia.
Iya, Ibu kan tadi disuruh nulis itu biar Ibu ingat-ingat sendiri.
Tapi nulisnya itu bukan tulisannya penyidik kan?
Atau Ibu misalnya begini.
Ibu harus tulis A, B, C, D, E, F, G, ini benar nggak begitu?
Iya, disuruh begitu.
Benar itu. Ini mas.
Ya, saya disuruh begitu, suruh tulis begini begini.
Ya saya tulis saja.
Minggu yang lalu Ibu tidak bilang begini.
Ibu bilang, saya tanya, ada enggak menyodorkan penyidik data?
Sehingga kok ibu keterangannya rinci.
Si A nerima sekian, si B sekian, si C sekian.
Nah, saya bilang tidak ada.
Sekarang malah Ibu bilang.
Tapi nanti majelislah yang menilai itu ya.
Jadi sekarang malah ibu bilang disuruh isi A B C D itu.
Gimana ini jadi Bu?
Saya juga bingung sama ibu jadinya ini. Ya.
Jadi tetap pada keterangannya bahwa BAP Ibu tidak benar ya?
Tidak benar, Yang Mulia.
Ada yang mulia.
Saudara saksi Miriam.
Itu kan tulisan yang dimaksudkan tadi itu ya.
Tulisan yang Ibu tuangkan ini.
Itu apakah dia.
Diarahkan apa tidak?
Apakah itu merupakan hasil daripada apa?
Pengetahuan ibu sendiri.
Apa yang harus Ibu tulis?
Isinya itu maksud saya.
Kalau diarahkan itu mungkin silakan tulis kan seperti itu.
Isinya, materinya, substansinya itu.
Apakah merupakan hasil daripada pengetahuan ibu sendiri?
Ibu tuangkan di sana.
Disuruh, yang mulia.
Bagaimana cara menyuruhnya?
Apakah didikte?
Kan sebelumnya sudah ada perinan dulu yang mulia.
Yang pokoknya sudah ada printan.
Terus baca, ibu coba ini.
Benar apa tidak kan?
Kalau memang Ibu tidak benar.
Ibu tulis saja sesuai dengan yang ada di perinan itu.
Katanya ya saya tulis apa yang ada di printan itu.
Saya tulis ulang di situ yang mulia.
Apakah saudara mencontek?
Ini tidak sesuai dengan perinan.
Kemudian saudara contoh itu yang di print.
Saya sudah tuliskan di situ.
Yang benar aja lah, Bu.
Ya, saya benar betul.
Apa yang di print dikoreksi.
Ya, itu kan sudah dijelaskan tadi.
Yang sudah di print.
Ada yang salah dikoreksi.
Koreksinya tulisan tangan.
Yang saya tanyakan substansi isi dari koreksinya itu.
Itu apakah dari pengetahuan ibu sendiri?
Diarahkan oleh mereka yang mulia.
Cara mengarahkannya bagaimana?
Ya kan sudah ada di perinan situ yang mulia.
Lah kan di printannya kan ada yang salah.
Itu yang dikoreksi.
Kemudian yang ibu contek itu dari mana?
Itu nggak masuk akal keterangan ibu itu.
Apakah sudah disiapkan sebelumnya?
Misalnya kan ini salah.
Sudah disiapkan sebelumnya.
Ibu contoh yang ini.
Apa seperti itu?
itu sudah disiapkan sebelumnya
Kan nggak bisa jawab pertanyaan saya, Ibu.
Baik yang mulia.
Keterangan yang disampaikan itu adalah keterangan yang.
Seperti yang dimaksud yang bersangkutan.
Sebelumnya yang mulia.
Saya bercerita sedikit kenapa saya panggil yang bersangkutan sebagai saksi waktu itu.
Sebelumnya saya mendapat keterangan dari beberapa saksi dan tersangka.
Yaitu Pak Sugiarto.
Menceritakan bahwa ada pemberian uang yang disampaikan kepada Ibu Miriam Haryani beberapa kali.
Dan ada saksi yang kami geledah rumahnya dan kami temukan bukti-bukti soal catatan uang.
Dan kemudian saksi itu menceritakan bahwa pernah juga mengantarkan uang untuk ke Ibu Miriam Haryani.
Oleh karena itu saksi ini saya panggil yang mulia.
Setelah pada saat diperiksa, yang bersangkutan bercerita.
Ada uang nyampe ke beliau yang bersangkutan.
Itu saya sudah tahu dari saksi yang lain.
Tetapi cerita bagaimana membaginya.
Berapa detail membaginya.
Dari mana penyidik bisa tahu, yang mulia?
Apalagi beberapa kali perubahan mengenai jumlah.
Dan ini yang kemudian saya melihat keterangan yang bersangkutan ini.
Bersesuaian dengan saksi-saksi yang lain.
Contohnya, yang bersangkutan pernah ketika mau menghubungi Pak Irman atau Pak Sugiarto nggak bisa.
Menghubungi ke Bu Diah.
Saya tanya ke Bu Diah, betulkah ada itu?
Dan saya pertemukan ke yang bersangkutan, betul nggak? Betul.
Artinya dari hal itu saya berkeyakinan.
Keterangan saksi itu disampaikan dengan benar yang mulia.
Waktu itu saya sampaikan juga bahwa dalam memberi kesaksian.
Berikan seutuhnya semua.
Jangan khawatir dan jangan takut, jangan memilah-milah.
Jangan begitu, sampaikan semua padanya.
Itu akan menguntungkan.
Saya sampaikan demikian yang mulia.
Dan yang mulia, soal tadi yang bersangkutan menceritakan bahwa.
Diancam bahwa pernah dulu mau ditangkap.
Itu ceritanya bukan begitu yang mulia.
Saya sampaikan dan waktu itu saya tunjukkan adanya transkrip.
Yang bersangkutan itu pernah dalam proses OTT di tahun 2000.
Itu yang bersangkutan juga ada penyadapan-penyadapan yang berbicara soal uang di sana yang mulia.
Tapi prosesnya belum sampai pada proses ditangkap pada saat itu.
Dan itu saya kira akan kami gunakan sebagai bukti dalam pemeriksaan berikutnya yang mulia.
Karena itu bukti penyadapan dan ada beberapa hal berbicara soal uang di sana.
Artinya penyidik berkeyakinan sekali yang bersangkutan terbiasa melakukan hal itu yang mulia.
Soal menerima uang dan lain-lain, atau berbicara soal uang terkait dengan tugasnya sebagai anggota DPR.
Itu yang kami garis bawahi.
Dan saya kira bukti penyadapan itu akan saya gunakan untuk proses penyidikan berikutnya, Yang Mulia. Terima kasih. Sidang dengan agenda mengkonfrontir kesaksian ataupun pernyataan dari saksi dan juga tiga penyidik KPK masih tetap berlangsung, dan gambar yang tadi Anda saksikan adalah kondisi dalam ruang sidang Pengadilan Tipikor Jakarta yang kami ambil beberapa menit yang lalu. Memang beberapa fakta menarik muncul dalam pusaran kasus korupsi KTP elektronik, di antaranya adalah saat di mana sejumlah anggota dewan ramai-ramai membantu